Lubang misterius tiba-tiba muncul di pesawahan warga di Kampung Legok Nyenang, Sukabumi, Jawa Barat.
Lubang berdiameter 6 meter dengan kedalaman 6 meter kini menjadi tontonan warga.
Kemunculan lubang misterius di Kampung Legok Nyenang, Desa Sukamaju, Kecamatan Kadudampit, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Terlihat hari Kamis, lubang ini memiliki lebar diameter 6 meter, kedalamannya 6 meter.
Di dasar lubang ada dua lubang kecil lain.
Menurut warga ada getaran saat lubang muncul pertama kali.
Pemilik lahan sawah tidak menyangka akan ada kemunculan lubang ini.
Warga sekitar lubang belum berani turun ke dalam lubang.
Karena lubang terus melebar dari sebelumnya hanya 3 meter dan sekarang 6 meter.
Kemarin pukul 11.45, kejadiannya waktu siang.
Kebetulan lagi panas, nggak hujan.
Tiba-tiba ada suara kayak yang longsor gitu, tiba-tiba kayak yang gempa.
Terus sebentar, orang-orang pada berlarian lagi gitu kan. Tiba-tiba ya begini adanya, ambruk.
Cuman aneh posisinya ambruknya cuma di tengah-tengah aja.
Asalnya cuma di tengah.
Iya, cuma separuh aja saya segini nih, Pak.
3 meteran ya.
Ya, meter.
Terus yang kedua.
Tadi malam nambahin lagi.
Ini ya takutnya anak masuk sini kan.
Masuk PAUD itu maksudnya itu.
Ya, memang masih ada getaran. Masih ada getaran. Ya.
Kita upload anaknya juga ada jeblosan tuh, langsung.
Oh gitu. Masih terus terus ya?
Pasti ini ada bahan terus.
Ini terus melebar nggak, Pak?
Iya, masih kemarin baru 3 meter, sekarang udah hampir.
5 meter. 5 meter. Ya.
Kedalamannya itu hampir 6 meter.
aneh pak juga asjad pang mobil